Pemirsa, Jawa Barat menjadi tuan rumah Forum for East Asia and Latin America Cooperation 2014.
Setelah melewati berbagai rangkaian acara, sejumlah kesepakatan dihasilkan oleh para delegasi pemuda.
Dan berbagai negara tentang aksi nyata untuk menghadapi perubahan iklim. 38 delegasi pemuda dari 19 negara mengikuti.
Pemuda anggota Filek di Kota Bandung, Jawa Barat.
Dengan tema Contribution for Climate Action, rangkaian kegiatan yang berlangsung pada 9 hingga 13 Juli ini menjadi ajang para pemuda berkolaborasi, belajar, dan mengusulkan aksi konkret untuk menghadapi isu perubahan iklim.
Selama 4 hari, para delegasi diajak berpartisipasi dalam berbagai kegiatan.
Seperti kunjungan lapangan ke kawasan kolam retensi Cieunteung,
Oxbow Bojong Soang, dan Bank Sampah Bersinar.
Yang menjadi proyek nyata upaya pemerintah Provinsi Jawa Barat.
dalam menghadapi perubahan iklim dan perbaikan lingkungan di area Sungai Citarum.
Para delegasi pemuda juga diajak memperluas jaringan dan berdiskusi.

4 hari ini mereka kan melihat situasinya langsung, melihat apa sih sebenarnya climate change itu, dampaknya seperti apa, mitigasi seperti apa yang akan dilakukan. Nah, dengan melihat itu mereka bisa
Apa solusinya? FELAC Youth Summit 2023 menghasilkan kesepakatan.
Yang dituangkan dalam deklarasi Bandung Spirit of Climate Action.
Dengan subtema utama meliputi restorasi lahan,
Masyarakat tahan bencana, dan ekonomi sirkular yang berkelanjutan.
Hasil kesepakatan ini diharapkan bisa diimplementasikan.
Oleh para delegasi di daerah asal masing-masing, termasuk Jawa Barat.
Kita mengadakan kegiatan ini karena kita juga ingin mendapatkan insight.
Atau pemikiran-pemikiran gitu ya dari para pemuda.
Apa sih dari menurut persepsi mereka, langkah-langkah apa yang harus dilakukan.
Jadi tentunya tadi poin-poin yang sudah dituangkan dalam declaration tadi.
Akan kita bawa gitu ya untuk dituangkan menjadi program-program.
Yang juga bisa dilakukan oleh pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Sejumlah delegasi mengaku bangga bisa ikut berpartisipasi dalam forum tingkat dunia ini.
Mereka juga meyakini forum ini dapat memberi solusi nyata.
Untuk mengatasi permasalahan iklim.
I'm so happy that we can have a lot of delegates from different.
Countries and backgrounds. They are studying different.
Majors and share their opinions based on their professional knowledges.
And we finally form this magic files and declaration together that.
Can contain such a lot of different implementation or.
Action plans that we can.
jadi saya akan mengatakan bahwa pengalaman ini sempurna dan terbuka dari pemikiran saya
Merupakan forum multilateral antar kawasan yang sepakat bekerja sama dalam berbagai bidang.
Sejak didirikan pada 1999, keanggotaannya terus berkembang.
Dari 25 negara menjadi 36 negara yang terdiri atas 16 negara Asia Timur.
Dan 20 negara Amerika Latin.